Pas kejadian bedug tuh kan petir suara.
Oh, yang itu kan tuh.
Jam 4 itu sore terjadi kejadiannya itu.
Pas hujan tuh nggak terlalu besar gitu ya.
Pas begitu habis ini bersih-bersih dia tuh.
Begitu kejadian beledug gitu, petir kan, dia kaget.
Kata orang yang udah dewasaan dikit ya, Kudus.
Udah katanya, udah ayo pulang.
Nah, pas begitu suruh pulang, langsung dia bersih-bersihkan.
Ambil air dari itu timbaan air itu yang sumur-sumur itu, sumur gaet.
Pas kejadian bedug tuh kan petir suara.
Oh, yang itu kan tuh satu hampir jatuh ke sumur cubluk.
Kalau nggak ada yang itu mah nolongin.
Yang duanya itu satu ada yang kaget gitu kan.